Bagi Anda pecinta pemandangan alam, Ulu Kasok yang terletak di Kabupaten Kampar di Provinsi Riau.
Memiliki hamparan danau yang memiliki pulau-pulau kecil layaknya Raja Ampat.
Obyek wisata alam ini kini diminati wisatawan domestik maupun mancanegara.
Tidak hanya Papua yang menyuguhkan keindahan pemandangan indah.
Di Riau pun, Anda juga bisa melihat keindahan layaknya Raja Ampat.
Ulu Kasok terletak di Desa Pulau Gadang, Kabupaten Kampar Riau.
Danau yang memiliki pulau kecil ini menjadi daya tarik bagi para wisatawan.
Terletak 1,5 jam dari ibu kota Riau, Pekanbaru.
Tempat wisata ini ternyata awalnya pemukiman warga yang diubah menjadi danau.
Untuk pembangkit listrik tenaga air Koto Panjang sejak 19.
Ceritanya Ulu Kasok Raja Ampat itu yang sebenarnya Ulu Kasok itu adalah ujung.
Kaso itu namanya sungai, jadi di ujung sungai ini bukit sekarang ini.
Jadi karena ini kami ini dari kena genangan PLTA, maka terjadilah pulau-pulau genangan ini.
Jadi kami di sini kebetulan tempat saya berdiri ini, di bawah ini adalah rumah-rumah kami yang terendam oleh PLTA.
Dengan uang Rp5.000, pengunjung sudah dapat menikmati keindahan alam tropis Sumatera yang dikelilingi Bukit Barisan.
Namun untuk mencapai Ulu Kasok,
Pengunjung harus melalui jalan yang cukup curang.
Pengunjung harus ekstra hati-hati saat mendaki jalan setapak berbatu.
Hal inilah yang menjadi perhatian pengunjung dan meminta pemerintah untuk mendukung pariwisata Riau dengan memberikan akses jalan yang memadai.
Menurut saya ini sangat mirip sama Raja Ampat.
Kita tidak perlu jauh-jauh ke Papua untuk melihat Raja Ampat.
Cukup datang ke Riau, kita bisa menyaksikan Raja Ampat.
Selama ini cuma dengar berita.
Sekarang kita nyatakan bahwa keluarga.
Berkunjung ke sini, ya memang bagus.
Cuman kan sebaiknya ikut ini campur tangan pemerintah.
Apalagi dengan ini pariwisata ya.
Guna pengembangan Ulu Kasoa ini. Tapi.
Bagi Anda yang penasaran melihat Raja Ampat ala Riau ini,
Silakan datang berwisata ke Ulu Kasok, Kampar, Riau.
Aditya Putra, Kampar.